Baiklah, saat ini Presiden Joko Widodo memberikan pernyataannya begitu usai melakukan prosesi siraman di kediamannya di Solo.
Ya, kita simak bersama.
Dari kecil sampai besar, setiap hari bersama di rumah dan besok insya Allah setelah ijab kabul.
Sudah mandiri, membangun keluarga sendiri.
Dan ya kita berdoa dan mohon doa restunya agar Kahiyang Ayu dan Muhammad Bobby Afif Nasution.
Bisa membangun keluarga yang sakinah.
Saat sungkeman ada pesan apa, Pak, yang dibisikkan ke Mbak Ayang? Kalau saya.
Pak Jokowi ini kan bajunya orange semua, Pak. Permintaan Bapak bagaimana? Apanya? Bajunya warna.
Kalau ini urusannya itu. Gimana?
Sih, Bu? Biar cepat. Bu, ada pesan nggak, Bu, tadi, Bu, buat Mbak Kahiyang? Saya. Iya. Pesannya idem sama bapak. Mas. Udah? Ya. Oke, nanti langsung kerja ya, Pak, nanti langsung kerja ya, Pak.
Iya, nanti ada pembagian sertifikat di Sragen.
Langsung.
Ya, karena sudah dijadwalkan agak lama, mundur dua kali ya.

terima kasih bapak
Jam.
Bapak Ibu, selamat ya. Midodareni. Saja Bapak Joko Widodo memberikan kesan pesannya begitu.
Ini jelas sekali Terpancar dari muka Ibu Negara, Ibu Iriana Joko Widodo ya. Haru ya.
Yang memang melepas anak perempuan satu-satunya di keluarga untuk menikah dan memiliki keluarganya sendiri begitu.
Tadi juga Presiden juga bilang gak ada cuti hari ini ternyata.
Tetap kerja nanti.